Kok pintunya ketutup sendiri ya tiba-tiba?
Nah, ya, ketahuan sekarang ya.
Ayo turun, turun.
Takut Rafa.
Ya kan kamu takut?
Tuh, kamu takut kan?
Pada demen jalan kaki.
Ada angkot tuh.
Assalamualaikum ibu-ibu cantik.
Mau pada ke pasar kan?
Pasar, Pak RT.
Nih nganterin anak-anak sekolah, Pak RT.
Ada cemilannya, ada minuman dingin.
Kalau perlu saya pijitin nanti.
Wah, ada minuman Pak RT.
Ada makanan gak, Om RT?
Pisang goreng aja ada.
Jangan sampai takut naik angkot saya.
Tidak ada pocongnya.
Ya udah, kita naik angkot ini aja.
Daripada kita jalan kaki.
Yaudah, yuk kita.
Ih, kamu lama nih keberatan badan.
Ya, nggak ada yang ketinggalan, Bu.
Ini setoran kita, Pak RT.
Akhirnya setoran kita normal lagi.
Sami-sami, Pak Rete.
Sekarang penumpang angkot kita lagi rame lagi.
Karena driver Pak Iwan mogok semua.
Betul itu Pak RT.
Ya udah, yang penting kita sebagai supir.
Harus bisa memberikan servis yang memuaskan.
Siap, Pak Rete.
Jangan khawatir, Pak RT.
Itu urusan Togar.
Benar itu Pak Rete.
Lanjut lagi tugas.
Terima kasih, Pak RT. Terima kasih.
Lanjut, lanjut, lanjut.
Alhamdulillah gini dong.
Kembali kondusif pemasukan.
Hei, para ibu-ibu.
Lihat tuh, tuh, tuh Pak RT.
Sekarang usaha Pak Iwan itu udah tutup.
Siapa yang untung sekarang?
Karena Pak RT itu.
Mensabotase semuanya angkot-angkot.
Apalagi usahanya Pak Iwan itu dia enak banget.
Kalau nggak Pak RT siapa lagi saingan Pak Iwan?
Iya, emang bener.
Ya nggak mungkin lah.
Ini sih kita mendingan langsung labrak aja Pak RT.
Iya, harus dilabrak.
Apaan nih rame-rame begini?
Ibu-ibu ini pasti mau ngelabrak-labrak orang ya?
Kita teh nggak boleh main hakim sendiri.
Apalagi nuduh orang tanpa bukti.
Bisa jadi fitnah.
Ih, bisa aja.
Udah nggak usah didengerin, ini kekasih gelapnya Pak.
Orang saya kasih terang kok.
Suka terang-terangan pakai lampu.
Wah, ngaku ya.
Nggak usah dengerin udah.
Ibu, jangan.
Ampun, ampun, ampun.
Ampun. Aduh, urusan main.
Ibu ikut dong.
Stop dulu ibu-ibu.
Tolong jangan main hakim rame-rame.
Hakim sendiri.
Kalau sendiri kan satu orang, Pak Rete.
Ini dia kan datangnya rame-rame.
Tenang ibu-ibu, tolong sabar dulu, sabar.
Bicaranya baik-baik atuh.
Kasian ya Om RT.
Aku jadi ngerumpi deh.
Heh, jangan fitnah ya, Zara.
Ayahku itu gak pernah ngirimin pocong.
Ayahku itu bilang kalau kerja itu harus halal.
Itu kan kata ayah kamu.
Tapi kenyataannya kan.
Pocong. Iya, aku juga gak percaya.
Om RT suka sirik sama Om Iwan.
Pokoknya aku bakal buktiin kalau ayahku tuh nggak salah.
Ibu Ranti.
Kamu kenapa selalu aja ngebelain Pak RT?
Kamu nggak tahu kan?
Pak RT itu selalu mengganggu usahanya Pak Iwan dengan memanggil apa?
Dasar dangdut dorong, jangan asal ucap ya.
Saya itu ngedenger pocong aja udah serem.
Ya nggak mungkin lah.
ya nggak mungkin lah
Asa ngeunah-ngeunah kalau mulutnya.
Ah, ibu enaknya dicakar aja.
Aja Pak RT, ngaku aja.
Pocong segala.
Tabrak aja yuk.
Yuk, yuk.
Udah ngaku aja Pak RT, ngaku deh, ngaku.
Udah, ibu-ibu tenang, tenang.
Saya punya ide.
Gimana kalau kasih waktu 2 kali 24 jam buat ngebuktiin?
Kalau ternyata nanti Pak Rete nggak bisa buktiin.
Dan dia salah.
Terserah ibu-ibu rek kumaha.
Mau bawa Pak RT langsung ke KUA ge mangga.
Pak Rete udah bersedia.
Itu emak-emaknya begitu.
Teu nanaon, Pak Rete.
Gak mau ah.
Ya udah kita kasih waktu aja ya.
Awas kalau nggak kita jambak, kita sobek-sobek.
Ya siap sok lah.
Saya akan buktikan.
ya udah pak rt
Udah yuk kita pulang aja yuk. Ya udah kita pulang.

Urusan sama ibu-ibu gitu mah.
Itu ibu Bu Metik tuh.
Maksudnya Pak RT?
Kalau naik motor metik, saya ke kiri, belok ke kanan.
Udah, makanya Pak Rete harus bisa buktiin.
Kok sini sih, Kak?
Kalau tahu ke sini Rafa nggak mau ikutan.
Rafa, emangnya kamu gak kasihan?
Sama Pak RT, masa kamu nggak mau?
Kamu nggak.
Ke sana. Kalian.
Lihat dalam yuk. Yuk.
Kak Bella, kok pintunya ketutup sendiri? Iya, kok pintunya ketutup sendiri ya tiba-tiba?
Pasti disuruh untuk sabotase ya?
Enggak kok, Om. Kami tuh ke sini cuma buat ngecek doang.
Di sini tuh beneran ada pocong apa enggak?
Pinter bohong sekarang ya.
Pinter bohong. Ini pasti disuruh sabotase, ya kan?
Pak RT, udahlah Pak RT.
Pak RT ngaku aja, Pak RT.
Pak RT itu ngirim anaknya Pak RT untuk mata-matain usaha angkot saya kan, Pak RT?
Karena Pak RT itu kalah saingan sama usaha angkot saya kan?
Udah nggak usah ngebohong lagi, Pak RT.
Oh, jadi selama ini kelakuan Pak RT begitu, Pak Iwan?
Gak nyangka banget ya.
Udah kebukti tuh anaknya ketangkep tuh.
Gak bisa dibiarin kayak gitu, Pak. Kita harus kasih pelajaran, Pak.
Benar, Pak, saya setuju, Pak.
Makanya.